Artikel Anda dengan mengatakan tidak ada sesuatu yang gratis, no free.
Jadi sebenarnya kalau dalam bayangan Anda.
Makan siang gratis ini sesuatu yang tidak mungkin terjadi.
Bisa terjadi atau memang Anda juga masih bertanya-tanya?
Gini, ide tentang makan siang gratis itu bukan jelek.
Jadi itu adalah satu, dan pengalaman di negara lain juga membuktikan bisa gitu.
Jadi itu sama sekali bukan jelek dan manfaatnya banyak sekali.
Satu, tentu saja meningkatkan gizi bagi para siswa.
Kedua, itu bisa mungkin di daerah tertentu itu meningkatkan partisipasi sekolah.
Jadi kemauan untuk sekolahnya tinggi gitu karena ada insentif makan siang gratis.
Dan berikutnya mungkin juga dalam konteks pembinaan karakter.
Itu bagus ya, makan siang gratis, apa makan siang.
Problemnya adalah ada dua kalau menurut saya.
Mungkin anggaran itu kalau mau dipaksakan ini ya.
Satu, mengurangi beberapa pos yang lain dari postur anggaran kita.
Mungkin dalam arti tertentu bisa menambah sedikit utang.
Jadi mengambil dari subsidi yang lain?
Ya, defisitnya dilebarin sedikit meskipun masih tetap di bawah 3%.
Itu kan masih dalam tanda kutip itu masih aman gitu.
Oke, sebelum ke situ, Bung Pras.
Karena ini janji presiden terpilih nantinya.
Yang sampai saat ini berdasarkan real count KPU adalah Pak Prabowo.
Tetapi memang dipertanyakan sumber dananya dari mana. Ya.
Dari Pak Prabowo dan Mas Gibran itu adalah mantan gubernur.
Berarti Anda sendiri harusnya.
Biayanya kan itu sekitar 450 triliun.
Kalau ada, sebenarnya kan berarti nggak perlu geser-geser.
Ya, ada itu kan dalam arti ya itu tadi.
Menggunakan alokasi yang sudah ada ini.
Untuk di apa namanya, direalokasi sebagian.
Dan mungkin ditambah dengan menambah defisit.
Dana untuk 450 itu ada gitu.
Dan saya kira itu sesuatu yang komitmen aja kan.
Dan kalau komitmen pemerintah baru nanti.
Itu memang menyediakan 450 triliun.
Apa yang tidak bisa diberikan oleh APBN gitu kan?
Tapi saya lebih pada kompleksitas operasionalnya.
Begini, saya merujuk kepada satu studi yang dilakukan oleh Bappenas.
Kalau apa ditanya sebenarnya atau studi itu bertanya, sebenarnya.
Problem mendasar dari ekonomi Indonesia itu apa?
Apakah infrastruktur, apakah SDM, apakah fiskal?
Tapi bukan yang pertama, atau istilahnya itulah yang paling.
Paling menjadi constraint yang mengikat dari ekonomi kita itu apa? Ada.
Jawabannya adalah soal regulasi dan institusi.
Problem kita itu sekarang ada di regulasi dan institusi.
Dan itu menentukan sekali.
Regulasi dan institusi adalah sebuah constraint yang mengikat.
Atau selalu menjadi persoalan yang terjadi.
Sekarang laporan terakhir ya beberapa bulan yang lalu itu.
PPATK itu kan melaporkan bahwa dana infrastruktur.
Sekitar 420 triliun ya tahun ini, itu 36 persennya.
Pengalaman tahun lalu 2023, 36 persennya itu tidak masuk.
Kepada proyek, tetapi masuk kepada rekening individu.
Ini saya kira satu fenomena yang memang lazim.
Ketika regulasi dan institusinya tidak dikelola.
Dan tidak jalan sebagaimana mestinya gitu ya.
Nah, saya khawatir program makan siang gratis yang menelan.
Biaya 450 triliun kalau itu diselenggarakan.
Dalam konteks regulasi dan institusi seperti sekarang ini.
Itu bisa jadi kebocorannya lebih besar dari kebocoran biaya.
Betul. Itu satu dari sisi efektivitas dan efisiensi anggaran.
Tetapi yang kedua adalah saya membayangkan secara teknis.
Itu akan ada banyak problematika yang harus diantisipasi.
Soal siapa yang menyediakan makan gratis itu.
Bagaimana menyelenggarakan standar kesehatan.
Dan kualitas dari makanan itu sendiri.
Jadi makanan itu kan paling mudah untuk dalam arti tertentu.
Kita tidak bisa membayangkan bahwa yang akhirnya dimakan.
Oleh para siswa itu adalah kualitas yang tidak baik.
Tapi kalau misalnya Mas Gibran mengatakan.
Bahwa ini sudah diadopsi atau dilakukan oleh 76 negara.
Jadi kalau 76 negara aja bisa melakukannya,
Justru karena problem regulasi dan institusi itu yang menjadi catatan.
Mungkin di tempat lain itu berjalan karena institusinya sudah.
Lebih mapan daripada kita gitu.
Tapi dari sisi kelembagaannya harus ada semacam reorientasi.
Maka yang saya tulis dalam Kompas itu saya tidak menolak ya.
Tetapi mungkin dengan reorientasi, jadi fine tuning lah ya.
Jadi program ini tidak menjadi program strategis nasional.
Tapi lebih menjadi gerakan sosial misalnya.
Di mana responsibility-nya itu juga di tingkat komunitas gitu.
Jadi menurut saya responsibility itu penting ya.
Kita bisa membayangkan bahwa program memberi makan itu.
Dengan tingkat responsibility dan ownership yang rendah.
Maka itu akan punya problem yang jauh lebih signifikan gitu.
Karena soal mungkin tidak hanya soal kesehatan.
Jadi saya kira responsibility-nya itu harus pada level yang menyelenggarakan.
Sehingga ya desain programnya tidak lagi program strategis nasional.
Tapi program yang memang didorong ownership-nya dari kelompok-kelompok lokal itu.
Sehingga lebih menjadi sebuah gerakan sosial gitu.
Berbahaya sekali kalau misalnya ini hanya dianggap sebagai satu proyek.
Masyarakat tidak merasa memiliki terhadap program ini.
Padahal esensinya adalah memberi makan anak.
Kalau ada apa-apa, wah bahaya betul.
Yang paling diperlukan adalah bagaimana kita semua merasa ikut memiliki pada program ini.
Kami kembali saat lagi karena meskipun waktu masih bisa dibilang cukup panjang.
7 bulan lagi untuk transisi pemerintahan.
Ikon dari Presiden Jokowi yaitu IKN.
Belum lagi soal katakanlah makan siang gratis.